Ratusan warga dari berbagai kelompok dan komunitas memenuhi area Car Free Day untuk menggelar aksi penolakan rencana penahanan Baiq Nuril.
Mantan pegawai honorer ini divonis penjara karena merekam pembicaraan asusila kepala sekolahnya.
Nuril nyaris pingsan setelah menerima uang sumbangan dari warga dan langsung dibantu rekannya.
Beginilah kondisi Baiq Nuril Maknun setelah menerima uang receh sumbangan dari warga yang hadir di area Car Free Day di Jalan Udayan Mataram Minggu pagi 18 November.
Nuril tiba-tiba kesakitan di antara rekan-rekan yang sedang berorasi menyerukan pembebasannya dari hukuman penjara.
Ia kemudian dievakuasi keluar dari acara aksi tersebut.
Sejak pagi ratusan warga dari berbagai kelompok dan komunitas berjalan sekitar 1 km di area Car Free Day di Jalan Udayana, Mataram.
Mereka menyerukan pembebasan Baiq Nuril yang kembali akan ditahan pada Rabu nanti.
Massa meminta Presiden Joko Widodo turun tangan membantu Baiq Nuril, pegawai honorer yang menjadi korban pelecehan kepala sekolahnya.
Massa berharap Presiden memberi amnesti kepada Nuril atas hukuman 6 bulan penjara dan denda 500 juta rupiah.
Aksi solidaritas dengan tagar Save Ibu Nuril ini dilakukan serentak di sejumlah daerah di Indonesia.
Aksi tersebut bertujuan menyerukan perlindungan bagi kaum ibu yang menjadi korban pelecehan.
Aksi solidaritas yang dilakukan serentak di 9 kota yang ada di Indonesia untuk menolak eksekusi terhadap Ibu Nuril.
Peserta aksi ini juga menggalang dana untuk meringankan beban Nuril dan membayar denda 500 juta rupiah.
Namun kondisi kesehatan yang menurun.
Membuat Nuril nyaris pingsan saat aksi berlangsung.
Lalu Rahmat Juniadi, Mataram.
Puluhan pemuda dan mahasiswa di Kota Makassar, Sulawesi Selatan Minggu pagi menggelar aksi solidaritas.
Membela pegawai honorer yang terjerat Undang-Undang ITE Baiq Nuril.
Mereka menilai Nuril justru menjadi korban pelecehan seksual yang dilakukan kepala sekolah di tempatnya bekerja.
Dan meminta kasusnya dihentikan.
Aksi membela Baiq Nuril, pegawai tata usaha honorer SMA Negeri 7 Mataram, Nusa Tenggara Barat.
Digelar oleh Solidaritas Makassar untuk Ibu Nuril saat Car Free Day Minggu pagi, 18 November.
Di Jalan Boulevard Panakukang, Makassar, Sulawesi Selatan.
Peserta aksi yang terdiri atas mahasiswa dan pemuda tersebut membawa tulisan yang membela Baiq Nuril.
Dan mengajak masyarakat berfoto serta membubuhkan tanda tangan di kain putih sebagai bentuk dukungan.
Salah satu warga, Melisa, menyatakan kasus Baiq Nuril mencederai hukum dan menunjukkan ketidakadilan terhadap perempuan.
Yang justru menjadi korban pelecehan seksual atasannya.
Saya merasa bahwa hukum yang diberlakukan.

makanya kalau misalnya kita mau memberikan hukum harus ditemui di oferti dan asas keadilan
Dengan asas keadilan.
Karena menurut saya ini adalah salah satu hal yang cukup untuk pelecehan seksual. Dan pasti Ibu Rully ini dia tidak sengaja untuk menyebarkan sesuai dengan Undang-Undang ITE.
Adapun juru bicara Solidaritas Makassar untuk Ibu Nuril Asis Dupa,
Meminta kasus Baiq Nuril dihentikan dan segera dilakukan peninjauan kembali terhadap isi Undang-Undang ITE.
Hari ini kami bersolidaritas untuk meminta untuk Ibu.
Baiq Nuril ini tidak dieksekusi oleh Pengadilan Negeri Mataram.
Yang kedua, kami minta untuk Ibu Baiq Nurul kemudian diberikan amnesti dan diselamatkan dari kriminalisasi.
Karena kenapa? Ibu Baiq Nuril ini kan sebenarnya dia adalah korban kekerasan seksual.
Nah, kami melihat bahwa negara tidak adil terhadap Ibu Baiq Nuril ini padahal dia adalah korban.
Sehingga kami bersolidaritas untuk melawan putusan yang sebenarnya sangat tidak adil.
Sebelumnya, pegawai tata usaha honorer SMA 7.
Mataram Baiq Nuril dijerat dengan Undang-Undang ITE.
Setelah merekam percakapan mesum kepala sekolahnya yang kemudian tersebar.
Nuril sebelumnya divonis bebas oleh Pengadilan Negeri Mataram.
Tetapi kemudian Majelis Kasasi Mahkamah Agung mengubahnya menjadi penjara 6 bulan dan denda 500 juta rupiah.
Setelah menggelar aksi tersebut, para pemuda dan mahasiswa berencana membuat petisi.
Untuk dikirim kepada Presiden Joko Widodo agar memberi amnesti kepada Baiq Nuril.